Sementara itu, Wakil Gubernur Sandiaga Uno meninjau uji coba perpanjangan waktu operasi Transjakarta Koridor 13 Ciledug Tendean.
Trayek Transjakarta Layang ini masih terkendala penerapan jalan.
Dan pemasangan lampu diperkirakan baru rampung akhir tahun mendatang.
Karena belum memiliki penerangan jalan, bus Transjakarta rute ini baru beroperasi hingga pukul 7 malam.
Sejak sepekan terakhir diuji coba operasi hingga pukul 10 malam dengan dikawal mobil penunjuk jalan yang memiliki penerangan.
Ditemani Dirut PT Transjakarta Budi Kaliwono, Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno pada Rabu malam menjajal sendiri uji coba Koridor 13.
Keduanya naik dari halte Tirtayasa dan berhenti di halte Jor.
Sandi mengatakan pemasangan lampu jalan diperkirakan rampung pada akhir tahun mendatang.
Meski baru satu minggu diuji coba, Sandi mengklaim penumpang di koridor 13 meningkat setelah layanannya diperpanjang.
Alhamdulillah malam ini kita lihat cukup tinggi.
Minat dari para pelanggan dan per hari ini sudah 17.500 penggunanya.
Awalnya masih di bawah 10.000, sekarang udah 17.000.
Secara perlahan terus meningkat dan kita harapkan optimal di 45.
Dengan ini kita harapkan koridor 13 yang dibangun mulai tahun 2014 dengan total anggaran 2,2 triliun bisa maximize.
Dan selama ini terkendala.
Karena lampunya belum tersedia.
Dapat kami laporkan bahwa lampu sudah ditandatangani kontrak dan diperkirakan akhir tahun ini sudah bisa terpasang.